Putusan Pengadilan Negeri Jakarta Pusat yang mengabulkan gugatan Partai Rakyat Adil Makmur.
Yang berujung pada perpanjangan pemilu memunculkan kegaduhan.
Pemerintah mendorong dan mendukung upaya KPU untuk melakukan perlawanan.
Menteri Koordinator Bidang Politik Hukum dan Keamanan Republik Indonesia Mahfud MD mengungkapkan.
Pemerintah mendukung dan mendorong Komisi Pemilihan Umum melakukan perlawanan.
Atas putusan Pengadilan Negeri Jakarta Pusat yang memenangkan gugatan Partai Rakyat Adil Makmur. Fitrah, fitrah salam, kemudian.
Putusan PN Jakpus yang berdampak pada penundaan pemilu hingga 2 tahun 4 bulan dan 7 hari. Saya agak grogi nih, ada dua guru saya di sini. Ada
Dinilai salah kamar dan melanggar yurisdiksi.
Partai Prima bahkan sudah diperiksa Bawaslu dan PTUN, hasilnya kalah.
Sehingga KPU tidak wajib melaksanakan putusan yang melanggar undang-undang dan konstitusi. Aturannya kalau sengketa.
Putusan ini melanggar Undang-Undang Dasar, bukan hanya melanggar undang-undang.
Undang-Undang Dasar yang dilanggar adalah ketentuan bahwa pemilu diadakan.
Tahun sekali. Jadi tidak bisa ditunda oleh putusan pengadilan, itu konstitusi.
Menurut Undang-Undang Pemilu, pemilu diadakan 5 tahun sekali yang jadwalnya.
Ditetapkan oleh KPU sesudah bersepakat dengan DPR dan pemerintah.
Kok mau dibatalkan oleh pengadilan?
Ya kita lawan lah, saya mendorong kita semua lawan.
Meskipun pengadilan biar tahu, biar lurus.
Tidak salah kamar kayaknya.